Tadi aku pikir mama sedih banget gara-gara nenek meninggal.
Sampai pingsan-pingsan segala.
Tapi sekarang yang Mama lakuin seakan-akan nggak terjadi apa-apa.
Ya, Mama juga sedih, sayang.
Cuman Mama pikir nenek juga pasti nggak mau kan kalau kita terus-terusan sedih.
Sayang, meskipun nenek sudah meninggal, tapi semangatnya nenek itu selalu ada sama kita.
Makanya kita harus jalan terus.
Iya, aku ngerti. Tapi aku juga tidak bisa mengambil keputusan begitu aja, Ma.
Yang cucu nenek itu bukan aku aja, Andri juga.
Dan kita juga nggak tahu apa isi wasiat nenek.
Siapa tahu aja nenek ngasih warisannya semuanya sama Andre.
Kamu tuh kalau ngomong jangan sembarangan, dipikir dulu.
Nanti kalau jadi kenyataan, baru tahu rasa kamu.
Mama ngomongnya juga sembarangan.
Sayang, nenek itu nggak mungkin ngasih warisannya sama Andre.
Dia kan udah diusir dari rumah ini.
Udah, Mama mau ke kamar dulu.
Sekarang aku mau beli barang apa aja, bebas, sebebas-bebasnya.
Nggak ada lagi yang bisa melarang aku.
Si Bokir lagi nyempil, ngapain tuh?
Yang cucu nenek itu bukan aku aja, Andri juga.
Dan kita juga nggak tahu apa isi wasiat nenek.
Siapa tahu aja nenek ngasih warisannya semuanya sama Andri.
Mas, sekarang kita pulang aja ya.
Bisa jadi yang Satria bilang tadi betul.
Akhir-akhir ini kan Mama udah mulai luluh sama Andri sama Tanti.
Berbagi warisan aja sama mereka, aku nggak sudi.
Enggak.
Gimana kalau tiba-tiba harta warisannya semua jatuh ke tangan Andre?
Si Komo lagi duduk.
Aku bisa mati duduk.
Aku harus cari tahu apa isi warisan itu sebelum dibacakan.
Udah dong, Mak.
ayo jawab pertanyaan mama
Udah dong, Ma.
Lila udah nggak mau inget-inget dia lagi.
Dan sampai kapan pun Lila nggak akan ngasih tahu siapa dia.
Nanti kalau kandungannya kenapa-napa gimana, Bu?
Kamu nggak usah ikut campur.
Kamu nggak usah ikut campur lagi.
Kalau ibu mau mukul, pukul saya, Bu. Pukul saya sampai puas.
Nonila ini udah lebih dari menderita, Bu.
Awas ya, saya udah peringatkan kamu.
Saya bisa pecat kamu sekarang juga.
Ibu pikir dengan memecat saya, Nonila akan
Kenapa sih, Bu?
Kenapa ibu nggak ngasih waktu buat Nonila untuk menenangkan diri?
Siapa tahu dengan begitu dia bisa mengaku siapa laki-laki itu.
Ibu kasar banget ya sama Nonila. Keterlaluan.
Gustaf aja nggak tega ngeliatnya.